Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meninjau kali item di tepi Jalan Sunter Raya yang tertutupi buih atau busa hasil reaksi kimia.
Peninjauan pada Rabu sore merupakan tindak lanjut dari adanya laporan munculnya buih ataupun busa yang menutupi Kali Item.
Anies menilai bahwa busa-busa tersebut berasal dari limbah deterjen rumah tangga dari rumah-rumah penduduk.
Hal ini pun semakin diperkuat oleh Kepala Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta yang mengatakan bahwa harus ada penggunaan deterjen ramah lingkungan.
Untuk mengurangi dampak kerusakan lingkungan.
Jadi langkah yang kita akan lakukan adalah satu, saya akan mengatur untuk bisa bicara dengan Menteri Perindustrian, Menteri Perdagangan.
Agar ada regulasi yang lebih baik yang menyangkut deterjen di Indonesia.
Sehingga rumah tangga, industri itu menggunakan produk-produk yang ramah.
Lingkungan. Karena kalau enggak nanti kita hanya bekerja di ujungnya aja, di hilirnya, pengolahan air limbahnya.